Cepat katakan, di mana penjaranya?
Siapa kamu? Ada urusan apa kamu tanya sama penjara?
Di sini tidak ada penjara.
Cepat katakan, atau kepalamu akan lepas dari badanmu.
Lurus aja, ketemu lorong buntu belok kiri.
Hei manusia, katakan, apakah kau ingin bebas?
Jawab! Apakah kau ingin bebas?
Aku bisa saja membunuhmu sekarang juga.
Apakah kau ingin bebas?
Si melekete, lepaskan aku.
Aku bisa saja membebaskanmu sekarang juga.
Tapi dengan satu syarat.
Kau harus bisa membujuk Farida untuk menjadi istri.
Ndak, aku ndak akan sudi.
Sekalipun aku mati, aku tidak akan sudi.
Baginda, Tuan Putri mohon menghadap.
Ayah, apakah calon suamiku sudah datang ke sini, Ayah?
Iya, Ayah. Di mana dia?
Mana aku tahu.
jadi dia belum datang
Belum sampai ke sini, Ayah.
Memangnya dia mau datang kemari?
Pasti dia akan membebaskan temannya si Basir itu.
Dia membawa prajuritku sebagai tawanannya.
Tidak ada manusia yang sanggup menginjakan kaki di istanaku ini.
Sebelum dia sampai kemari.
Ajak Turangga dan Kalabuta telah memakannya.
Tapi Sembara lain, Ayah.
Ayah jangan menganggap enteng dia.
Aku akan melihatnya.
Rupanya istana ini dijaga dengan ketat.
Aku harus cari cara untuk masuk dalam.
Tampakkan segera kehadiranmu, Jogopati.
Jogopati tidak akan tunduk padamu.
Cukup mati, serang dia.
Kamu tidak akan bisa kabur dari cengkramanku.
Cukup, Patih. Ayo kejar dia.
Percuma kamu kabur.
Takdirmu sudah di tanganku. Lagi-lagi aku tidak bisa mengimbangi ilmunya. Ketiwasan yang mengejarku.
Aku pasti akan mengejarmu.
Cepat katakan, di mana penjaranya?
Ada urusan apa kamu tanya soal penjara?
Di sini tidak ada penjara.
Atau kepalamu akan lepas dari badanmu. Lurus saja, ketemu lorong buntu.

Tidak ada tempat yang aman bagiku.
Aku merasa di mana pun tempat aku bersembunyi.
Musuhku selalu mengintaiku dengan kekuatannya.
Dia pasti menggunakan masuk benggala untuk mengetahui di mana keberadaanku.
Aku harus cari cara untuk bersembunyi darinya.
Hom Danyang lelembut abdi Dewi Durga. Panglimunan.
Kenapa tidak terlihat?
Apa dia menghancurkan kekuatan Pasupegalaku?
Percuma kamu sembunyi dariku.
Aku pasti akan menemukanmu.
Sebelum kamu aku hancurkan.
Aku pasti bisa melacakmu.
Aku akan menghancurkan semua helai rambutmu.
Semua akan kumusnahkan.
Percuma kau sembunyi.
Aku pasti bisa melacakmu.
Aku akan menghancurkan sampai helai rambutmu.
Akan
Beraninya dia mengancamku.
Kenapa Dewi Durga belum juga menunjukkan pertolongannya?
Dewi harus bertanggung jawab atas semua kejadian ini. Ah! Sembara. Kamu mengenalku. Dari mana?
Sembara, ini aku.

Aku
Aku